Ya Allah, telah Engkau panggil istri saya, telah Engkau sudahi kebersamaannya.
Bersama saya. Berat untuk saya, ya Allah. Tapi saya tahu saya harus ikhlas. Saya tahu, saya sadar ini takdirmu, ya Allah. Saya hanya
Minta kepadamu, tolong berikanlah kekuatan, keikhlasan untuk saya dan keluarga untuk dapat menerima kejadian.
Kejadian ini. Tempatkanlah istri saya Andini Karisma Putri di dalam surgamu, ya Allah.
Pertemukanlah kelak saya dengannya di dalam surgamu ya Allah.
Dan tolong berikanlah kekuatan untuk anak saya, Reina dan Askara, yang juga sedang berjuang.
Saya mohon, berikanlah kesehatan dan umur yang panjang untuk
Rena, berikanlah kekuatan untuk Askara.
Pertemukanlah saya dengan anak saya Askara, ya Allah.
Pertemukanlah kami kembali.
Andin anak mama tersayang. Siapa yang akan peluk mama lagi nanti kalau
Kalau papa butuh pelukan hangat.
Kalau Mama bisa meminta kamu untuk kembali lagi.
Untuk membuka mata kamu.

Lihat kamu terbujur kaku seperti ini.
Mama gak boleh begini.
Tapi mama kepingin kamu bangun lagi.
Askara hilang.
Rena juga masih kayak gitu kondisinya. Mama gak kuat nih.
Kamu kekuatan Mama, Din.
Mama janji sama kamu akan cari Askara.
Kamu bukan cuma sekedar menantu mama, nak.
Mama sayang sama kamu, Din.
Siapa yang mau peluk mama nanti?
Ibu, bu, ibu, bu, ibu, ibu. Ibu.
Ini
Saya juga.
Nggak mau, Bu. Tapi kita.
Harus.
Rena. Rena sekarang. Ibu.
Kondisi anaknya makin kritis.
Telat dikit bahaya.
Ada apa, Sus? Suster.
Sus, ada apa, Sus?
Pak, Pak, Bu.
Rena, Rena gak kenapa-kenapa kan?
Nggak tahu, ma.
Ya Allah, semoga Rena gak kenapa-napa ya Allah.
Pak? Ada apa? Ada apa Bu Sarah? Belum tahu. Ada apa ini? Ini Rena.
Saya.
Saya cuma lihat tadi ada suster yang masuk.
Halo.
Rena kenapa? Enggak ada.
Nak, tolong jangan. Please.
Mama gak tahu.
Rena gak apa-apa kan?
Tante sama Al tenang ya.
Kondisi Rena berangsur stabil.
Dan yang di dalam juga bukan cuma Rena.
Tapi ada anak lain yang memang kondisinya sedang kritis.
Kita semua berharap kalau.
Kalau Rena bisa dipindahkan ke ruang perawatan.
Gimana kalau orang di dalam mobil itu meninggal?
Aku harus cari tahu.
Pasti kecelakaan itu udah masuk berita.
Kok mukanya kayak gitu sih?
Enggak apa-apa kok.
Mama cuma lagi berusaha.
Ingat-ingat sesuatu yang kelupaan.
Tangannya kok gemetaran?
Iya, kamu tahu nggak ini kenapa?
Ini karena mama kekurangan minum air putih.
Dan obatnya cuma satu.
Pelukan sama kamu.
Jangan peluk aku.
Jangan cium-cium aku.
Lipstiknya kena ke
Aku. Emang nggak.
Kok rame, ada apa?
Kita semua di sini nunggu.
Nungguin Rena supaya bangun dan cepat sembuh, sayang.
Aku di rumah sakit.
Berarti aku sakit.
Kalau papa sakit nggak?
Papa kan harus sehat.
Kalau papa sakit yang jagain Rena siapa? Mama sama Dede Askara mana?
Papa keluar sebentar.
Apa, Mas? Uang belanja.
Kontrakan kita aja suka nunggak. Untung.
Dari sini. Aku pengen kamu masak.
Karena aku lapar.
Aku coba cari utangan dulu di warung.
Mudah-mudahan aja dikasih.
Mas! Mas Indra! Mas Indra, buruan ke sini, Mas!
Aku juga nggak tahu, Mas. Tahu-tahu ternyata dia dari situ pas aku keluar.
Mending kamu taruh aja di luar ya. Gak usah dimasukin ke dalam.
Kamu lihat dong, dia ini luka, dia sakit. Nggak, kita harus nolong dia.
Lu aja keluar biar diurusin sama orang lain.
Iya, aku tahu.
Nanti kalau tetangga lihat gimana? Kita dituduh nyulik anak orang.
Hei, aku nggak mau urusan sama polisi ya. Ini sekarang kamu mau keluar.
Biarin aku nolongin dia, Mas.
Nina, kamu nih gak usah macem-macem deh. Kenal juga enggak.
Dan sekarang kita ke rumah sakit. Kita bawa ke rumah sakit.
Terus kita tinggal di rumah sakit ya. Ya.
Mas, aku mohon Mas, tolong. Kasihan dia, Mas. Biar aku ngerawat dia ya.
Nanti kalau tetangga denger gimana, Nina?
Papa aja keluar ya.
Mas, aku mohon Mas, kamu nggak lihat dia nyaman sama aku.
Bisa nurut sama kamu ya? Bisa kamu bikin diam dia?
Oke, oke. Sekarang gini, sekarang gini. Kita bawa ke kantor polisi.
Kita serahin ke polisi, biar polisi yang cari tahu orang tuanya siapa ya.
Anak ini sudah nyaman sama aku. Mungkin ini sudah takdir Allah, Mas.
Biar dia sama kita.
Aku akan mengurus dia sampai dia besar.
Aku yakin ini jawaban dari doa-doaku, Mas.
Allah memberikan aku anak.
Meskipun bukan dari rahim aku sendiri.
Tapi dengan cara yang seperti ini.
Mulai sekarang kamu jadi anak ibu ya, sayang.
Bisa lo benerin?
Bisa, Bu, tapi kenapa bisa sampai begini ya, Bu?
Udahlah, kamu nggak perlu tahu kenapa. Pokoknya saya mau mobil saya kembali seperti semula.
Kerjakan dengan cepat ya.
Ini kunci mobilnya. Kamu bawa aja ke bengkel.
Baik, Bu, saya jamin mobil Ibu akan sama seperti semula.
Terima kasih ya.
Aku harus menghilangkan semua bukti.
Yang mengarah ke kecelakaan itu.
Saya pikirkan dulu ya.
Saya permisi ya, Pak.
Semua orang yang donor.
Mama deh.
Ya, kepikiran mau hidup.
Tambah lebih sehat. Aku masih ada di.
Pengen jadi tambah lebih sehat.
Mungkin suatu hari.
Yang sehat dalam tubuh.
Kalau bisa bermanfaat.
Buat orang lain.
Kayak siapa namanya?
Ya nggak apa-apa sih kamu mikir kayak begitu.
Saya tahu kamu orang tulus.
Tapi nggak usah mikirin kayak gitu dulu.
Ih, kan gak mikirin sekarang.
Kan aku masih pengen hidup.
Bahas itu dulu.
Ya pokoknya intinya gini aja.
Aku pengen bermanfaat.
Buat orang lain aja.
Suatu saat nanti.
Sampai aku tua.
Nanti di saat.
Ada keluarga kita yang membutuhkan.
Atau orang lain membutuhkan.
Di saat waktu aku udah siap.
Aku juga siap.
Memberikan apa yang.
Ntar kalau dipanggil sekarang gimana?
Ya udah kalau gitu nggak usah bahas kayak begitu.
Gak apa-apa punya pemikiran.
Mungkin nanti suatu hari.
Mau didonorkan juga.
Cuman kan nggak usah dibahas sekarang.
Saya pun juga jadi kepikiran.
Mungkin mulai dari hari ini.
Saya pun juga harus hidup sehat.
Kita harus hidup sehat.
Dan nantinya juga mungkin.
Saya juga bisa mendonorkan organ tubuh saya.
Suatu hari nanti.
Gak usah bahas itu sekarang lah.
Niatan kita untuk mendonorkan.
Itu malah salah satu dari kita yang melihat.
Kita punya janji sama sama kan.
Ya, semoga aja kita bisa terus sama-sama ya.
Kirain mau hidup sama orang lain.
Ketemu duluan ninggalin saya kan.
Kalau saya duluan yang ninggalin kamu?
Kok sedih ya pembahasannya ya?
Ya makanya kamu duluan yang bahas itu.
udah makanya gak usah bahas bahas sama niatan ya
Ntar malaikat datang diaminin aja.
Ya, pokoknya berdoa.
Kita selalu sama-sama.
Maut memisahkan ya.
Ini Al. Donor.
Pernah cerita sama saya.
Dia dipanggil sama Allah.
Organ tubuhnya Andin.
Yang masih berfungsi dengan baik adalah.

terinspirasi dari sana
ingin bisa berguna untuk orang lain
Sebelum kamu.
dia adalah anjing
Andin.

sampaikan ke saya sebelum kami berangkat